Perhatian lu. Sekarang gue mau nyari duit dan gue mau bikin bokap gue bangga.
Ya jelas bokap gue bangga sama gue.
Gue udah punya penghasilan sendiri, mandiri.
Tapi kalau bokap lo tahu,
Lo dapat duit dari orang?
Bukan dari usaha lo sendiri gimana?
Gue mau pergi, jangan ganggu gue lagi.
Gue tau kok lu dapat duit dari mana.
Dari anak jalanan kan yang mau cukur rambut sama lo?
Kok lo tau?
Ya gue tau.
ya gua tau
Anak itu. Tadi dia minta duit lagi.
Kopi buat cukuran sama lo.
Opi bayar mereka untuk nyuruh mereka cukur sama gue.
Tadi tuh gue liat sendiri dia bagi-bagiin duit.
Ke anak jalanan.
Buat apa juga gue fitnah lo?
Ya ada untungnya lah buat lu.
Lu kan dari dulu pengen ngancurin hubungan gue sama Opi.
Lu pikir gue nggak tahu apa?
Ya udah kalau nggak percaya.
Emang gue gak percaya?
Aku pengen ngomong sama lu, Ra. Udah deh, mendingan kamu pergi aja.
Aduh, lu dengerin dulu dong.
Jangan marah-marah dulu.
Asal marah apaan?
Kamu kan tahu kenapa aku marah.
Ya, gue tahu.
Tapi sekarang gue mau jelasin semuanya ke lo.
Nah, gue sama Era tuh sebenarnya nggak ada apa-apa.
Nggak kayak yang lu bayangin.

kali ini deket lagi
aduh ini udah berarti

kamu semua sama era
kamu semua sama era
kamu semua sama era
Siapa.
kamu semua sama era kan pernah masyaran
Baiknya gitu.

Cinta lama bersemi kembali.
Eh, gue sama Era itu gak pernah cinta.
Gue sama dia tuh gak pernah jadian bener-beneran.
Itu kemarin itu kan gue cuma terpaksa.
Aku gak mau dengerin kamu.
Mulai sekarang kita putus.
Ra, Ra. Ra, Ra.
Ra, lu nggak boleh main putusin gue gitu aja dong.
Lu gak ada alasan apa-apa.
Gue kan udah bilang sama lo.
Gue udah jelasin semuanya.
Emang kenapa kalau aku ajak putus?
Ya salah banget lah.
Gue kan udah bilang.
Gue udah jelasin semuanya.
Lu masa nggak ngerti juga sih?
Lihat deh sih.
Baru aja gue omongin.
Langsung kejadian.
Berarti lu punya kesempatan yang kedua.
Denger ya, Glenn.
Biarpun aku ngerasa bersalah.
Aku tetap mau putus.
Gak enak rebutan pacar sama.

Kamu ngapain di sini?
Yang gue dah.
Lo masih marah ya?
Lu masih marah ya sama gue?
gua masih marah sama lu
tau gak nih
Semua tuh gara-gara lu.
Sekarang gue lagi putus sama Laura.
Semua gara-gara lo.
Aku tuh gak bermaksud apa-apa.
Aku tuh cinta banget sama kamu.
Aku gak mau semuanya rusak cuma gara-gara cinta.
Aku tuh sayang banget sama Laura.
Dia kan saudara aku.
Salah denger ya gue.
Bukannya benci banget sama dia, ha?
Tapi sekarang aku udah tobat.
Dia tuh saudara aku, Glenn.
Aku tuh sayang banget sama dia.
Mending cinta ini aku bawa mati aja.
Tolong bagiin Laura ya.
Gimana kerjaan kamu hari ini?
Aku hari ini dapat pelanggan banyak.
Dapat uang juga banyak.
Syukurlah kalau gitu.
Aku seneng dengernya.
Tapi kayaknya nggak enak juga.
Gimana kalau Opi tersinggung?
Padahal kan selama ini dia udah ngasih gue support.
aku juga senang banget
aku juga senang banget
aku juga senang banget
Senang banget selama ini atas perhatian kamu.
Aku kan pacar kamu.
Dan aku ngedukung apa yang kamu lakuin semuanya.
Semua uang yang udah kamu dapetin.
Itu kamu tabung ya.
Supaya kamu bisa sekolah lagi.
Emang saat ini aku lagi butuh.
Banyak uang yang.
Tapi bukan buat sekolah yang.
Aku ngumpulin uang banyak buat tujuh harian Babe.
Tapi kan sekolah juga penting.
Aku juga tahu sekolah itu penting.
Saat ini gak penting buat aku.
Lu gimana sih? Sekali lu minta dia jadi gila.
Waras. Apa lu kagak waras, ah? Ya, aku tuh takut kalau sampai si Om.
Udah, ya udah. Ntar gue ke rumah lo, ya. Gue
Eh? Makasih ya, sayang. Nah. Ki, aku pulang dulu ya, soalnya udah hampir malam juga kan.
Gak usah, gak apa-apa.
Lagian kan kamu harus istirahat.
Nggak apa, aku juga bisa pulang sendiri kok.
Aku juga mau ketemu sama teman dulu soalnya.
Adalah pokoknya ada urusan sebentar.
Ya, yaudah. Istirahat ya.
Jangan-jangan pacar baru.
Iya dah, atau nggak gini aja.
Gimana kalau kalian semua pada bantuin kakak untuk nyari orang yang rambutnya mau dicukur?
Kalau kalian udah ketemu sama orang-orang itu,
Kakak akan kasih kalian uang.
Jadi benar apa yang Sisi bilang.
Dia bayar anak-anak jalanan supaya bisa cukur sama gue.
Ini yang kamu maksud teman.
Anak-anak jalanan yang kamu bayar supaya mereka jadi pelanggan aku.
Ki, ini semua cuma salah paham aja.
Aku nggak mungkin salah paham, Pi.
Semua udah jelas kalau kamu tuh ngerendahin pekerjaan aku.
Ki, aku sama sekali nggak bermaksud kayak gitu.
Aku cuma pengen bantuin kamu.
Yang ada kamu tuh malah bikin aku jadi sia-sia, tau gak?
Kamu nggak usah jelasin apa-apa lagi.
Aduh, apaan sih Laura, lu teriak-teriak mulu?
Kagak ada perubahan kayak kemarin-kemarin.
Kasian banget sama Daddy.
Kok bisa separah itu sih?
Nah, lu aja bingung apalagi gue.
Gue juga bingung.
Kira-kira Daddy bisa sembuh nggak ya?
Gue juga bingung.
Mudah-mudahan aja deh.
Dia cepet sembuh.
Ini dokternya udah datang.
Yaudah, Pak Dokter.
Ane akan bikin Mr. Paul itu lebih kondusif.